Balap motor liar yang diadakan di Kelurahan Kepatihan, Tulung Agung, Jawa Timur.
Minggu petang memakan korban.
Seorang pelaku balap liar yang kehilangan kendali menabrak tiga penonton.
Dua korban tewas di lokasi kejadian.
Sedangkan satu korban menderita luka berat dan dilarikan ke rumah sakit.
Pelaku balap liar terluka di sekujur tubuh.
Ia ditetapkan sebagai tersangka dan kini dirawat di Rumah Sakit Kota Blitar.
Polisi juga menyita sepeda motor yang digunakan balap liar.
Memang sudah kita tetapkan dia sebagai tersangka.
Namun demikian tidak kita lakukan penahanan.
Karena yang pertama dengan kondisi dia luka yang cukup agak parah.
Dan yang kedua, dia ini masih anak di bawah umur.
Kebanyakan pelaku dan penonton balap ini adalah pelajar.
Yang seharusnya tidak keluar dari rumah pada masa belajar di rumah saat ini.
Kasus kecelakaan ini kini ditangani aparat Polres Tulungagung.
Yusibio Novianto, Tulungagung, Jawa Timur.